Hanya bermodalkan selembar terpal dengan ditopang balok dan kayu,
Korban gempa di Mamuju, Sulawesi Barat.
Mendirikan puluhan tenda di bahu Jalan Trans Sulawesi.
Salah seorang warga korban gempa mengaku tidak punya pilihan.
Mereka rela mengungsi di badan jalan dengan harapan keberadaan mereka.
Cepat mendapat perhatian pemerintah.
Kondisi ini sangat berbahaya.
Karena rawan menimbulkan kecelakaan lalu lintas.
Apalagi anak-anak korban gempa sering berlarian di jalan yang ramai kendaraan.
Itu saya Mimi yang lewat-lewat. Ya bukan, itu kan cuma orang-orang lewat kasih yang kasih singgah di sini. Diminta-minta istilahnya. Mm-mm. Ya, pas satu dos nak kasih tinggal, air-air satu gelas, pas satu dos. Ya dibagi-bagi. Dibagi-bagi lagi, ada tak ada. Nggak pernah ada yang datang mendata atau Ibu nggak pernah melapor kepada pemerintah? Data ada, data ada, ini ya buktinya data di atas. Cuma ya sudah ada yang mendata, cuma itu yang datang na bawa. Ini saja itu tulisan Ini saja di atas saja. Tapi tidak ada di mendata. Belum ada bantuannya kemarin. Sementara itu, Mensos Tri Rismaharini mengingatkan pentingnya daerah memiliki buffer stok.
Atau cadangan logistik yang dapat memenuhi kebutuhan dalam keadaan darurat.
Seperti bencana alam.
Sehingga masyarakat yang terdampak bencana dapat segera tertangani.
Tanpa harus menunggu bantuan dari pemerintah pusat.
Mengingat datangnya bantuan membutuhkan waktu untuk bisa sampai di tempat tujuan.
Tiba-tiba ada bencana, jangan sampai kemudian kita kesulitan. Ini tadi kan saya untung.
Berapa hari saya ingatkan terus kirim barang ke Mamuju.
Betul, ini putus lagi sekarang.
Berbagai pihak pun sebenarnya telah banyak yang menyalurkan bantuan.
Kepolisian daerah Jawa Timur Selasa pagi mengirimkan bantuan 25.000 paket sembako.
Beserta sejumlah kebutuhan pengungsi di dua lokasi bencana banjir dan gempa.
Di Kalimantan Selatan serta Sulawesi Barat.
Sementara di Bandung,
Sebanyak 10.000 paket daging siap saji atau kornet disalurkan.
Untuk para korban bencana alam yang terjadi di Indonesia Selasa pagi.
Rumah Zakat berkolaborasi dengan 50 perusahaan dan komunitas dalam
Menyalurkan bantuan kemanusiaan ini.
Kita sudah menyiapkan hampir 200 relawan yang kemudian kita turunkan.
Dari mulai jatuhnya pesawat Sriwijaya.
Kemudian longsor di Sumedang.
Banjir di Kalimantan Barat.
Dan kemudian terakhir gempa di Majene.
Bantuan akan difokuskan di beberapa titik bencana, yakni longsor di Sumedang,
Banjir di Kalimantan Barat dan Kalimantan Selatan.
Serta gempa bumi di Majene, Sulawesi Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.